Meningkatnya status Bendung Katulampa menjadi level siaga 1 pada Senin malam membuat
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meninjau langsung kondisi pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat.
Dalam kunjungannya, Anies memastikan jika pintu air Manggarai telah siap menampung air kiriman dari kawasan Bogor, Jawa Barat.
Anies mengimbau warga Jakarta untuk selalu waspada datangnya banjir kiriman yang diprediksi akan datang pada Selasa pagi ini.
Anies mengaku telah menyiapkan sejumlah tempat penampungan bagi warga yang terkena dampak banjir sesuai protokol kesehatan ketat.
Malam hari ini sejak maghrib tadi, seluruh jajaran yang kawasan-kawasannya berada di tepi Sungai Ciliwung.
Sudah langsung melakukan pemberitahuan kepada masyarakat untuk siaga.
Karena diperkirakan 9 sampai 10 jam air dari kawasan pegunungan akan tiba di Jakarta.